Bank Indonesia juga mencatat aliran dana investor asing yang masuk mencapai 6 triliun rupiah.
Dana investasi masuk melalui pembelian surat berharga negara.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kepala Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia mencatat
Aliran dana asing masuk turut didorong oleh kenaikan suku bunga acuan sebesar 50 basis point awal bulan ini.
Investor asing melihat imbal hasil atau yield dari penjualan surat berharga negara cukup menarik.
Sehingga dana asing mulai mengalir.
Bank Indonesia menaikkan suku bunga hingga 50 basis point sebagai langkah untuk menarik dana asing.